Nah, kita beralih ke Partai Demokrat yang tadi sudah disinggung-singgung Henry dan juga Wira.
Lucu juga pada Demokrat.
Belum, belum. Saya belum tanya apa-apa. Saya mau ada pengantar paket dulu.
Partai Demokrat tengah menjadi sorotan sebagai salah satu partai pengusung Prabowo Sandi.
Banyak kader dan pimpinan partainya yang di daerah yang secara terbuka ini kabarnya membelot mendukung Jokowi Ma'ruf.
Anehnya bukan diancam dengan sanksi, tapi ada wacana Partai Demokrat akan memberikan dispensasi kepada kadernya yang memilih Jokowi.
Apakah Demokrat bermain dua kaki?
Jokowi itu harga mati 100%. Kita akan bungkus untuk kasih suara ke Jokowi. Tidak ada yang lain. Seluruh rakyat Papua.
tidak ada sanksi
Sanksi. Tidak ada. Sampai saat ini belum ada sanksi atau teguran? Tidak ada.
Ada, tidak ada.
Ini ada bupati-bupati ada ini. Bupati-bupati ini ya Demokrat tapi mereka dukung Jokowi.
Itulah pernyataan tegas dan keras dari Gubernur Papua.
Yang juga Ketua DPD Partai Demokrat Papua, Lukas NMB.
Yang secara terbuka mendukung Jokowi Maruf Amin di Pilpres mendatang.
Dukung-mendukung dalam politik memang biasa.
Tapi yang membuat tidak biasa adalah partai tempat NMB bernaung, yakni Partai Demokrat.
Telah menyatakan mendukung pasangan Prabowo Sandi di Pilpres mendatang.
Lukas tidak sendirian, sejumlah nama seperti Tuan Guru Bajang, Deddy Mizwar, dan kabarnya Soekarwo.
Juga memutuskan untuk mendukung kubu Jokowi Ma'ruf Amin.
Elit Partai Demokrat sendiri mengerti sikap kadernya yang berbeda.
Beda dengan keputusan resmi partai.
DPP Partai Demokrat sendiri berjanji akan menjelaskan mengenai sikap resmi partai.
Kepada para kadernya dalam beberapa waktu ke depan.
Itulah kami DPP ini akan menerangkan pelan-pelan ke bawah.
Misalnya ke Pak Lukas lah.
Pak Lukas, sikap kita ini sudah memilih Pak Prabowo Sandi.
Kenapa kok Bapak masih ke Jokowi Maruf misalnya?
Misal beliau menjawab, karena di zaman Pak Jokowi pembangunan itu begini, begini, begini, begini misalnya.
Mana Pak portofolionya yang Bapak mau agar kalau Prabowo nanti memimpin.
Juga dia bisa membangun lebih baik dari Jokowi ini.
Nanti kita masukkanlah itu ke Pak Prabowo kan.
Mungkin dengan itu bisa menawarkan hati Pak Lukas di sana.
Memang jahitannya itu kenapa kemudian mereka apa namanya itu?
Secara afiliasi politik lebih ingin DPP itu ke Pak Jokowi.
Seperti Papua misalnya, NTT, Sulawesi Utara.
Mayoritas di sana kan pemilih Kristen ya.
Mereka itu memang termasuk pengurus kami di sana.
Ingin kalau bisa kita ini ke Pak Jokowi saja.
Sementara suara lain mengatakan Partai Demokrat berencana memberikan dispensasi.
Kepada kadernya di sejumlah daerah yang mendukung Jokowi Ma'ruf di Pilpres 2019 mendatang.
Dikutip dari laman detik.com, Ketua Divisi Advokasi dan Bantuan Hukum Partai Demokrat
Ferdinand Hutahaean mengatakan partainya akan mencari formula ihwal dispensasi tersebut.
Agar tak dianggap berdiri di dua kaki.
Menurut pengamat politik Ari Nur Cahyo,
Fenomena ini menunjukkan adanya ketidaksinkronan antara kebijakan di level elit.
Dengan aspirasi politik.
Di tingkat bawah.
Kalau tadi ada polling segala macam, kalau mau dibuka sebenarnya.
Polling polling itu sebenarnya realitasnya terbaca dari sikap DPD DPD.
Ada 5 DPD, bahkan beberapa kata ada lebih banyak lagi DPD yang katakanlah.
Justru berseberangan pilihan dengan sikap DPP begitu kan.
Ini kan sebenarnya tidak bertemunya antara fakta politik elit.
Kemudian realitas konstituen Partai Demokrat di bawah.
Soal bentuk dispensasi, Ferdinand menegaskan partainya.
Masih belum menetapkannya.
Ferdinand menambahkan bahwa sikap lunak partai terhadap kader.
Tidak akan menanggalkan dukungan kepada Prabowo Sandiaga.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu di jokowi

Jual Jokowi, repot juga kalau kemudian yang jualnya.
g mount jokowi lebih menjaga kepadamu mimpi di komunikasi pengelya kekelayannya

Sukses juga gitu. Maksud saya Joko Santoso mewakili Gerindra menurut Anda? Lah iyalah, dia kan pengurus juga.
Kan? Nah, maksud saya dibagi-bagi juga lah ini. Tapi walaupun di mulut itu sih pasti Demokrat akan all out.
Ke Prabowo Sandi. Tapi ini yang harus jadi pekerjaan rumah. Lagi pula, satu lagi adalah Demokrat ini.
Punya beban sejarah persepsi. Waktu 2014 kan dia bilang dia partai penyeimbang, nggak ke mana-mana.
Jadi begitu orang begitu ada Lukas NMB begini, orang nyangkanya Demokrat emang begitulah.
Sifatnya gitu. Jadi emang ada beban sejarah dia tuh. Mesti diluruskan. Kalau buat Pak Wimar ini seberapa wajar nih?
Demokrat bermain seperti ini sebenarnya? Dari segi Partai Demokrat memang wajar karena dia memang
Nggak jelas gitu pendiriannya ya. Orang nggak boleh dukung Jokowi, pas ada yang dukung kasih.
Dispensasi. Jadi gimana? Orang nggak boleh masuk terlambat, pas terlambat diizinkan. Jadi nggak.
ada disiplin sama sekali saya kasihkan kepadanya ya kalau ada yang di sini ya maksudnya itu ada
Juga kalau lihat waktu foto terkenal yang ada SBY, ada Prabowo berdiri ya, itu yang paling
Gagah tuh SBY, yang gede itu SBY, yang punya pengalaman kerja dua kali jadi presiden SBY.
Tapi kok ini juga impresif Prabowo, padahal dia nggak pernah kerja, pemilu kalah melulu gitu ya.
Keahliannya apa, track recordnya apa. Tapi kok dia bisa bukan hanya menyaingi, menggeser tuh.
Partai Demokrat. Iya. Apa yang membuat kenapa Partai ini menarik sekali. Apa yang membuat Partai Demokrat
Kecil sekali atau jadi lebih rendah apa namanya nilai jualnya, nilai tawarnya di koalisi.
Strateginya kelamaan. Jadi kalau ibarat main bola itu gerakan tanpa bolanya terlalu banyak gitu.
Sehingga sudah mau injury time dan pertandingannya selesai. Ini kan kelamaan dorong AHY, tapi tidak.
Melihat bagaimana situasi politik sesungguhnya. Begitu PKB nggak jadi cabut dari koalisinya.
Jokowi, mereka kelihatannya nggak punya teman. Mau ke mana lagi? Ya udah, satu-satunya secara administratif.
Ya udah ke Gerindra aja. Jadi kelihatannya Demokrat ini kasih mobilnya, kuncinya nggak dikasih gitu. Jadi nggak bisa jalan. Makanya ini perlu pembuktian.
Nanti kita lihat aja di tim sukses nama-nama siapa saja yang dari kubu Demokrat yang masuk.
Di tim sukses itu. Ada kan nama-nama beken seperti AHY atau SBY misalnya di sana. Nah, ini kan yang
Menarik juga. Tapi kan ketua tim sudah diambil oleh Partai Gerindra seperti tadi kata Anda. Makanya.
Masih akan bekerja, Anda seberapa percaya ini akan bekerja?

nanti kalau saya menang menterinya banyak banyak yang menang menang nanti kalau saya menang menang menang menang
mungkin banyaknya demokrat bisa terjadi sebetulnya pak lukas tuh enak kalau dia sekarang dukung
Jokowi, dia bisa pasang SBY, bisa pasang Jokowi, dua-duanya mantan presiden. Kalau mau
Suram, suram. Saya kira kesalahan. Saya setuju semuanya, tambah satu hal lagi. Kesalahan strategis.
Demokrat atau SBY adalah bahwa dia sangat gampang pindah dari partai menjadi suatu perusahaan.
Keluarga gitu. Jadi politik dinastinya itu menonjol sekali. Dulu ada Ibas, terus ada AHY. AHY.
Tanpa pengalaman. Tapi kan qualify katanya, orang-orang yang qualify, orang-orang yang punya.
Mampu dan punya prospek secara politik. Harusnya sah-sah saja. Betul, tapi Kalau prospek secara politik ya nggak.
Kepilih kan orang politik tentukan kepilih atau enggak. SBY sih dulu kepilih bagus, tapi anaknya.
Belum tentu bisa. Jadi ini menjadi impoten karena betul-betul terpaku pada meninggikan.
Anaknya. Kasihan padahal AHY itu orangnya bagus gitu. Kalau dia jadi partai PSI aja aku dukung.
Oke, kita nggak bahas PSI, tapi kita bahas bagaimana sebenarnya yang menarik adalah orang bertanya-tanya, SBY itu.
Kan selama ini dikenal sebagai ahli strategi. Pasti ada sesuatu indah di belakang dalam.
Perhitungan matematika dan kematangan SBY dalam strategi politik. Apakah dengan membiarkan
Andi Arief bahkan sejak awal mengatakan ini Jenderal Kardus, kemudian politik mahar, sampai
Membiarkan Deddy Miswar, Soekarwo, TGB dan juga Lukas NMB secara terbuka mendukung Jokowi.
Apakah ini bentuk strategi atau kecolongan? Dibahasnya, dijawabnya usai jeda berikut ini.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.